Sepekan jelang gelaran MotoGP 2022 di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat, persiapan terus dilakukan.
Guna menyempurnakan kawasan sirkuit dan juga infrastruktur sebelum para kru dan tim balap tiba.
Sepekan jelang MotoGP Mandalika, sejumlah wisatawan lokal mulai berdatangan guna melihat perkembangan sirkuit Mandalika.
Dari tempat wisata Bukit Segar.
Bukit Seger menjadi tempat favorit wisatawan lokal untuk berfoto dengan latar tikungan 10 dan 11 sirkuit Mandalika.
Serta laut pantai selatan Lombok.
Kita tersambung dengan Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia yang saat ini berada di Mandalika, Lombok.
Mengingat beberapa waktu lalu ada keluhan dari sejumlah pihak terkait dengan kebersihan dan juga kontur lintasan yang kurang baik.
Benar sekali, sampai saat ini memang pihak dari MGPA selaku pengelola sirkuit internasional Mandalika.
Masih terus melakukan penyempurnaan di kawasan sirkuit yang nantinya akan menjadi tuan rumah gelaran MotoGP.
Yang akan digelar pada tanggal 18 Maret sampai dengan 20 Maret 2022 yang akan datang.
Sirkuit Mandalika ini akan menjadi seri kedua di musim balap 2022 sendiri.
Dan penyempurnaan sendiri dilakukan di sejumlah sektor.
Ada mulai dari kawasannya sendiri, lalu tempat duduk.
Penonton sampai ke lintasan balap yang kemarin memang dikeluhkan oleh sejumlah rider MotoGP.
Saat melakukan tes pramusim di bulan Februari.
Nah, khusus untuk lintasan sendiri memang sampai saat ini informasi yang kami terima.
Di mana lintasan sepanjang 4,3 km tersebut memiliki sejumlah masalah pada saat tes pramusim.
Yaitu di tikungan 17 sampai dengan ke tikungan 5.
Jadi ada 6 sektor yang memang dilakukan.
Penyempurnaan dan juga perbaikan.
Dan memang keluhan-keluhan yang disampaikan oleh rider MotoGP pada saat melakukan tes pramusim di sana adalah.
Banyaknya serpihan-serpihan kerikil yang mengenai tubuh mereka dan juga motor mereka ketika melakukan putaran lap seperti itu.
Dan juga adanya aspal-aspal yang terkelupas.
Dan itu sangat berbahaya ketika motor-motor para pembalap ini dipacu dalam kecepatan yang tinggi.
Karena serpihan-serpihan batu bisa mengenai badan pembalap yang ada di belakangnya.
Dan juga bisa membahayakan dan itu terasa cukup sakit.
Yang dikatakan oleh beberapa rider MotoGP seperti rider Ducati Pecco dan juga Jorge Martin seperti itu.
Tetapi sampai saat ini memang sudah diinformasikan bahwa proses pengerjaannya sudah rampung dan siap untuk menggelar balap MotoGP sendiri.
Dan motor-motor yang nantinya akan melakukan balap di sirkuit Mandalika ini bisa memacu kendaraan mereka sampai lebih dari 350 km per jam.
Nah, di luar lintasan sirkuit, khususnya di kawasan utama sirkuit Mandalika juga, proses penyempurnaan masih terus dilakukan, Iqbal.
Tapi bisa dikatakan.
Sudah 90%.
Hanya saja proses penyelesaian seperti misalnya tempat duduk penonton yang terdiri dari standar grandstand.
Yaitu tempat duduk penonton tanpa atap.
Lalu ada premium grandstand yang tempat duduknya mirip-mirip seperti standar grandstand tetapi sudah memiliki atap.
Jadi bisa sedikit lebih teduh.
Dan juga ada VIP Hospitality Suite yang terdiri dari dua kelas, yaitu Deluxe Class dan juga Premium Class.
Juga sedang dalam proses penyelesaian.
Dan pihak dari BUMN juga sudah membangun tiga.
Lounge utama yang ada di Bukit 300.
Sehingga nantinya para pihak-pihak yang terafiliasi dengan pihak BUMN tersebut bisa menikmati lounge tersebut.
Dan menyaksikan balap motor di atas Bukit Tiga.
Sehingga pemandangan yang ada di sekitar sirkuit ini bisa terlihat lebih jelas dan juga lebih indah seperti itu.
Dan untuk kawasan sirkuit memang bisa dikatakan walaupun masih dalam proses pengerjaan ini sudah sekitar 90% menuju selesai.
Diharapkan memang beberapa hari ke depan sudah bisa rampung.
Sedangkan untuk infrastruktur sendiri, Iqbal, pada saat saya tiba di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid Lombok, Nusa Tenggara Barat kemarin,
Saya melakukan perjalanan dari bandara sampai ke kawasan sirkuit Mandalika.
Ini melalui jalur bypass sepanjang 17,38 km.
Tapi kalau misal saya ingin bandingkan ketika saya datang di kawasan Mandalika pada momentum World Superbike yang digelar pada November 2021 lalu.
Belum ada infrastruktur.
Seperti lampu penerangan jalan.
Ini sudah berbanding terbalik dan sudah jauh lebih baik.
Di mana kawasan ini sudah ada penghijauan yang dilakukan.
Sudah ada lampu-lampu penerangan jalan yang juga sudah diterangi untuk menerangi jalan.
Sehingga nantinya masyarakat ataupun penonton yang tiba di Lombok ini sudah bisa melihat keindahan kawasan Kuta Mandalika.
Sehingga sudah sangat siap untuk menyambut gelaran MotoGP sendiri.
Dan saya juga perlu informasikan, Iqbal.
Sejumlah rider dan juga kru ofisial ini diprediksi akan datang.
Karena kalau misal dibandingkan dengan event tes pramusim kemarin.
Hanya sekitar 1.500 orang saja.
Dan di event MotoGP kali ini akan ada tiga kelas yang dibalapkan.
Yaitu ada MotoGP sendiri sebagai kelas tertinggi.
Ada Moto2 dan juga Moto3.
Sehingga nantinya akan banyak sekali kru yang datang ke sini.
Sehingga mobilisasi yang dilakukan harus benar-benar baik.
Untuk infrastruktur jalan juga sudah ditambah, Iqbal.
Kalau misalnya pada saat momentum World Superbike kemarin.
Jalan itu hanya satu lajur.
Yang bisa dilewati oleh dua arus kendaraan.
Saat ini sudah ditambah menjadi satu lajur baru.
Sehingga nantinya akan ada 4 arus kendaraan.
Yang bisa melintasi kawasan dari Bundaran Sunggung.
Menuju ke sirkuit Mandalika.
Sehingga jika nantinya dilakukan rekayasa lalu lintas,
Potensi kemacetan yang terjadi pada saat event World Superbike.
Ini bisa diminimalisir ketika proses ataupun event MotoGP ini digelar.
Sampai malam tadi juga.
Sejumlah kargo bawaan.
Yang dibawa oleh Dorna Sport dan juga kru balap dari Qatar.
Yang menjadi tempat perdana gelaran MotoGP 2022 kemarin dimulai.
Sudah tiba seluruhnya dengan menggunakan 5 pesawat kargo.
Di Bandara Internasional Lombok.
Dengan total sekitar 404 ton.
Ini terdiri dari beberapa logistik.
Dari tiga kelas yang ada.
Sampai dengan kendaraan-kendaraan safety cars.
Yang juga dibawa dengan dua model pesawat.
yaitu boeing tujuh ratus empat puluh tujuh empat ratus
Dan juga Boeing 737 untuk membawa kargo kargo tersebut.
Diharapkan beberapa hari ke depan.
Sejumlah pembalap MotoGP juga sudah bisa.
Datang di Lombok sendiri untuk melakukan persiapan.
Walaupun tanggal 16 Maret.
Memang direncanakan ada 20 rider.
Dari tiga kelas MotoGP yang diundang oleh Presiden Joko Widodo.
Ataupun melakukan parade di ibu kota Jakarta.
Sebelum nantinya mereka menuju ke Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Untuk melakukan balap MotoGP.
Albi, menarik berbicara soal penonton.
Kita tahu beberapa waktu lalu sempat ada isu.
Soal PNS yang wajib membeli tiket untuk menonton. Walaupun
Sudah dibantah oleh Gubernur NTB.
Tetapi dari pantauan Anda,
Apakah Anda mendapatkan informasi terkait dengan soal tiket?
Apakah sudah terjual habis?
Atau justru sampai saat ini belum?
Karena melihat tadi ada berbagai macam penonton.
Begitu yang sudah cukup antusias.
Melihat ada di bukit yang Anda sebutkan tadi.
Ya, benar sekali, Iqbal.
Memang ada beberapa jenis tiket.
Yang dijual oleh pihak penyelenggara.
Dalam hal ini oleh Dorna Sport.
Dan juga MGPS.
Selaku pengelola sirkuit Mandalika.
Ini adalah tempat duduk penonton yang paling banyak.
Dan tentunya akan menjadi paling favorit.
Karena harganya juga lebih terjangkau di.
Jika dibandingkan dengan tempat duduk lainnya.
Lalu ada premium grandstand.
Yang terdiri dari deluxe class.
Dan juga premium class.
Tetapi dari 3 hari penyelenggaraan MotoGP nantinya,
Untuk hari ketiga ataupun hari balap.
Dan menjadi hari utama ini sudah.
Alias sudah habis terjual.
Di mana ini ada sekitar 63.500 tiket.
Di hari tersebut yang sudah ludes terjual.
Dari berbagai kelas ataupun jenis tempat duduk penonton.
Tetapi bagi masyarakat yang sampai saat ini belum kebagian.
Tiketnya masih disediakan untuk 2 hari sebelumnya.
Yaitu untuk tanggal 18 dan juga 19.
Yaitu untuk free practice 1, 2, 3 di hari Jumat.
Dan juga untuk sesi kualifikasi dari Sabtu.
Ini masih tersedia sehingga masyarakat yang masih ingin.
Walaupun bukan di hari race-nya.
Ini masih memiliki kesempatan untuk melihat rider-rider.
Yang mereka sukai di hari-hari tersebut.
Karena memang waktu yang diselenggarakan ini cukup panjang.
Jadi dari pagi hari pukul 9 sampai dengan sore hari.
Mereka akan terus melakukan putaran lap.
Untuk menyeting motor dan juga untuk melakukan catatan waktu yang cepat.
Sehingga masyarakat ini masih memiliki kesempatan.
Untuk memiliki tiket menonton di kawasan sirkuit Mandalika.
Walaupun sangat disayangkan untuk tiket hari pertama.
Hari-hari terakhir maksud saya sudah habis terjual.
Dan juga kemarin.
Menginisiasi adanya keinginan masyarakat.
Untuk menonton di hari terakhir.
Pihak dari Dorna Sport menambah 1.000 tempat duduk baru.
Yang mana ini ditawarkan kepada dua fans MotoGP.
Yang ada di Indonesia.
Yaitu 500 tempat duduk untuk fans Marc Marquez.
Dan juga 500 tempat duduk untuk Maverick Vinales.
Tapi lagi-lagi dua jenis tempat duduk ini juga sudah laku terjual.
Sehingga masyarakat hanya bisa untuk menonton di tanggal 18 dan juga tanggal 19 saja.
Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.
Langsung dari Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Terima kasih informasinya.